Seorang pengendara sepeda motor wanita yang tengah berboncengan tiba-tiba saja menyelonong.
Masuk ke dalam kapal pada Jumat pagi. Pengendara motor tersebut menerobos antrean mobil yang ada.
Di depannya. Alih-alih berhasil masuk, pengendara yang berboncengan itu beserta sepeda motornya.
Malah terjun ke laut. Melihat sudah jatuh ke laut, penumpang kapal Roro lain dan petugas pelabuhan.
Langsung berusaha mengevakuasinya. Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Kepulauan Riau Junaidi, Jumat.
Sore mengatakan pengendara sepeda motor itu hilang kendali saat ingin masuk ke dalam kapal Roro yang
Berangkat dari Tanjung Uban tujuan Batam. Beruntung saat kejadian pengendara sepeda motor, ibu dan
Anaknya tidak menderita luka-luka. Sementara itu, motor pengendara rusak akibat terendam air laut.
Dua minibus pemudik yang
Akan kembali ke Jakarta terlihat tabrakan di ruas tol Jakarta Cikampek Karawang, Jawa Barat, Jumat sore.
Kanit Turjawali Satlantas Polres Karawang Ipda Bambang Jailani mengatakan, kecelakaan berawal
Saat mobil minibus yang dikendarai Supriyanto melaju pelan di pinggir jalan. Tiba-tiba saja
Ada minibus lain menabrak dari belakang hingga minibus yang dikendarainya pun terguling. Akibat
Kecelakaan itu 4 orang menderita luka-luka dan kedua minibus rusak parah.
Perahu wisata yang mengangkut 9 orang wisatawan asal Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Terbalik dan karam setelah dihantam ombak besar pada Jumat pagi. Perahu naas yang sedianya akan
Menyeberang dari pantai barat ke kawasan Pantai Pasir Putih. Namun saat di tengah perjalanan,
Datang ombak besar langsung menghantam perahu. Akibat kecelakaan itu, satu wisatawan meninggal.
Dunia dan 8 lainnya menderita luka serta syok, dirawat di RSUD Pandega Pangandaran. Tim
Liputan, CNN Indonesia.